Mahkamah Konstitusi Manahan Sitompul, Gede Palguna, dan Anwar Usman.
Tiba terlebih dahulu di gedung MK.
Sementara Ketua Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat tiba terakhir.
Dan menyampaikan penyesalannya atas kasus yang menimpa salah satu hakim mahkamah.
Arief meminta maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Karena gagal menjaga marwah mahkamah.
Seluruh hakim MK akan menggelar rapat dan jumpa pers.
Untuk menjelaskan kasus yang menimpa salah satu hakim Mahkamah Konstitusi.
Saya bisa komentar begini.
Ya Allah, saya mohon ampun.
Saya tidak bisa menjaga MK ini dengan sebaik-baiknya.
Dan saya akan rapat dulu RPH, nanti setelah rapat RPH saya akan menemui Anda semua. Siapa? Ya.
Ya.
Karena saya tidak bisa anu sendiri.
Apa yang akan saya lakukan harus.
Izin hakim yang lain. Tapi Mas. Ya, gitu.
Dari tadi statement Bapak tidak ada niatan untuk pengunduran diri atau apa kan, Pak?
Belum, belum ada.
Saya mengundurkan diri, saya juga harus lapor pada yang memilih saya kan.
Tapi saya mohon ampun pada Allah.
Dan saya mohon maaf kepada bangsa ini, mahkamah telah melakukan kesalahan lagi.
Sehingga lembaga ini menjadi tercoreng.
Kita langsung bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi.
Rifana, apakah Anda mengetahui apakah atau sudah dikonfirmasi
Siapa hakim yang disebut-sebut terlibat dalam kasus penyuapan?
Ya, Amel, selamat siang. Informasi yang beredar nama salah satu hakim
Mahkamah Konstitusi yang memang terlibat penangkapan operasi tangkap tangan.
Yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi adalah diduga.
Namun sampai saat ini kami belum mendapatkan keterangan resmi.
Baik dari Komisi Pemberantasan Korupsi dan juga dari Mahkamah Konstitusi.
Namun jika Anda bisa melihat situasi saat ini di dalam gedung Mahkamah Konstitusi.
Sudah ramai teman-teman wartawan sudah menunggu jumpa pers.
Ataupun keterangan resmi yang akan disampaikan oleh 8 hakim Mahkamah Konstitusi.
Untuk menanggapi salah satu anggotanya yang terkena operasi tangkap tangan oleh KPK.
Dan tadi kami sempat melihat kehadiran dari Wakil Ketua MK Anwar Usman.
Yang tiba pertama kali, kemudian diikuti oleh Ketua MK Arief Hidayat.
Yang sebelum memasuki gedung MK sempat menyatakan penyesalannya.
Dan meminta maaf kepada bangsa Indonesia.
Karena ia telah gagal untuk menjaga marwah dari Mahkamah Konstitusi.
Dan juga Mahkamah Konstitusi telah melakukan kesalahan untuk kedua kalinya.
Dan saat ini menurut Arief Hidayat memang 8 hakim Mahkamah Konstitusi.
Sedang menggelar RPH atau rapat pimpinan hakim di lantai 9.
Kemudian nanti akan dilanjutkan untuk memberikan jumpa pers.
Menanggapi kasus yang sedang ditangani oleh KPK.
Yakni operasi tangkap tangan yang melibatkan salah satu anggotanya.
Dan menurut informasi tadi dari Arief Hidayat.
Bahwa sebetulnya hari ini Patrialis Akbar mendapatkan tugas kedinasan atau
Menjadi narasumber ketenaga kerjaan di daerah Depok.
Namun sejak semalam hingga pagi ini telpon genggamnya tidak bisa dihubungi.
Namun sekali lagi belum ada konfirmasi resmi yang bisa diberikan oleh Arief Hidayat.
Selaku Ketua MK dan juga baik dari Komisi Pemberantasan Korupsi, Amelia.
Lalu siapa saja hakim Mahkamah Konstitusi yang tidak hadir hari ini?
Ya, tadi kami juga tidak bisa melihat kedatangan keseluruhan dari hakim.
Karena memang banyak sekali pintu di gedung MK.
Namun kami bisa memastikan bahwa saat ini sudah ada 4 hakim MK yang berada di lantai 9.
Ada Dewa Palguna, kemudian Anwar Usman, Arief Hidayat.
Serta ada juga tadi kami melihat kedatangan dari Manahan Sitompul.
Sementara untuk Maria Farida, Aswanto, Soehartoyo, Wahidudin Adam.
Itu kami tidak melihat kehadirannya di gedung MK, Amelia.
Terima kasih sekali atas laporannya, selamat bertugas kembali.
Kita beralih ke KPK.
Di gedung KPK Jakarta.
Ito, apakah KPK sudah memberikan keterangan pers terkait tangkap tangan
Yang menjerat salah satu hakim MK ini?
Ya, selamat siang Amelia.
Seperti yang dikatakan Rifana tadi, memang sampai dengan saat ini.
Juga belum ada konfirmasi tentang nama pastinya siapa pejabat negara.
Yang dimaksud oleh pihak KPK tertangkap tangan tadi malam dalam operasi tangkap tangan.
Namun yang bisa dipastikan melalui juru bicara KPK.
Dan juga Ketua KPK.
Agus Raharjo bahwa memang betul.
Tadi malam telah dilakukan sebuah operasi tangkap tangan.
Dan ditangkap bukan hanya satu atau dua, Amelia.
Tapi juga lebih dari 10 orang.
Atau mungkin 10 sampai dengan 11 orang yang ditangkap tadi malam.
Dan sedang dilakukan penyidikan.
Salah satu dari sejumlah orang yang ditangkap tadi malam tersebut.
Memang terkonfirmasi adalah seorang pejabat negara.
Yang berada dalam sebuah lembaga tinggi hukum negara.
Dalam hal ini memang banyak disebutkan adalah salah satu pejabat atau hakim.
Dari Mahkamah Konstitusi.
Namun baik juru bicara maupun ketua KPK sampai dengan saat ini.
Belum menjelaskan baik motif, waktu, dan lokasi penangkapan.
Dan juga mengenai siapa nama ataupun pejabat yang dimaksud.
Dan kita juga masih menunggu konfirmasi yang disampaikan oleh KPK.
Di mana sampai dengan hari ini memang direncanakan baru sekitar sore.
Ataupun malam hari nanti KPK melakukan konferensi pers.
KPK juga sampai dengan saat ini belum.
Saya belum bisa melihat keluarga ataupun pihak.
Dari salah satu hakim Mahkamah Konstitusi yang diduga tertangkap tangan.
Dalam OTT KPK tadi malam.
Namun yang sampai dengan saat ini saya sempat lihat datang ke KPK.
Adalah Sofian Basir, Dirut PLN yang tadi sempat melakukan rapat koordinasi.
Dengan pimpinan KPK. Amelia.
Lalu itu apakah disebut di mana tempat penangkapan itu? Ito, apakah telah disebutkan atau dikonfirmasi di mana tempat penangkapan itu? Sepertinya ada masalah signal. Ito, terima kasih sekali atas laporannya. Selamat bertugas kembali.